Kejaksaan Agung resmi menetapkan satu tersangka baru dalam pusaran kasus yang menjerat Jaksa Pinangki Sirna Malasari.
Tersangka tersebut adalah Andi Irfan, pihak swasta yang diduga ikut terlibat dalam kasus gratifikasi pengurusan perkara di Mahkamah Agung yang juga menjerat Joko Chandra.
Hal ini disampaikan Kapus Penkum Kejagung Hari Setiono dalam keterangannya pada awak media Rabu sore.
Dalam kasus ini, Hari menyebut Andi Irfan diduga turut bersama-sama melakukan pemufakatan jahat dalam kasus gratifikasi pengurusan perkara di MA.
Andi Irfan ditetapkan sebagai tersangka setelah diperiksa sebagai saksi untuk Jaksa Pinangki.
Guna kepentingan penyidikan, tersangka ditahan di rumah tahanan cabang Komisi Pemberantasan Korupsi terhitung sejak Rabu 2 September 2000.
Pada hari ini penyidik telah menetapkan.
Satu orang tersangka lagi dengan inisial AI.
Disangka melakukan tindak pidana korupsi sesuai dengan pasal 15 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Yaitu diduga adanya percobaan atau permufakatan jahat dalam dugaan.
Gratifikasi yang diduga dilakukan oleh oknum jaksa PSN.